Apakah kalian merasakan sakit?
Karena kalian telah berkelahi.
Yang kalian adu.
Aku harap dengan bukti kancing baju itu.
Ia dapat dilupakan dari tuduhannya.
Siapa pun yang memiliki kancing baju itu.
Maka dialah pelakunya.
Dari kancing baju itu.
Itu bukanlah kancing baju seorang pria.
Melainkan kancing baju seorang wanita.
Jadi pelakunya bukanlah Raden Walang Sungsang.
Kalau aku boleh berpendapat.
Kau memang ular beludak.
Kau tutupi kejahatanmu.
Dengan tebaran fitnah.
Aku rasa benar.
Pendapat Prabu Arkananta.
Pelakunya adalah wanita.
Untuk diajukan ke sidang.
Mohon.

Aku tidak bisa memastikan apakah itu kancing bajuku.
Untuk maju ke depan.
Untuk mencocokkan kancing baju ini.
Dengan kancing baju yang Gusti Ratu kenakan.
Kancing baju ini ternyata sama.
Yang dikenakan oleh Gusti Ratu Kenting Manik.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Di mana kancing baju?
Apakah Gusti Ratu menyimpannya?
Aku tidak ingat.
Aku benar-benar tidak tahu.
Aku lupa menyimpannya di mana.
Gusti Ratu, ingatlah baik-baik.
Di mana Gusti Ratu menyimpan kancing baju itu?
Gusti Ratu bisa jadi tertuduh.
Jika tidak bisa menunjukkannya.
Tapi aku lupa, aku lupa di mana aku menyimpannya.
Dia.
aku lupa aku lupa aku lupa
Ke Gusti Ratu Kentring Manik.
Tidak bisa menunjukkan secara pasti.
Jelas, si penopeng itu adalah.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Dia sudah tidak bisa bangun lagi.
Sepertinya dia sudah mati.
Seperti apa yang aku katakan.
Dia sudah tidak lagi memiliki semangat hidup.
Dan dia menunggu kematiannya.
Dan kau datang.
Untuk memenuhi harapannya.
Memang benar apa yang kau katakan.
Cakradewa sudah tidak ada harapan untuk hidup lagi.
Dan sangat mudah sekali untuk kukalahkan.
Tunjukkan di mana Ratu Sabda Dewi.
Ratu Sabda Dewi.
Telah dijebloskan ke dalam penjara Salakapura.
Oleh Cakradewa.
Aku harus membangun kepercayaannya kepadaku.
Supaya aku tetap bisa mengendalikannya.
Tapi kau tidak perlu khawatir.
Aku pasti akan membantumu membebaskan.
Gusti Ratu Sabda Dewi.
Tapi tidak sekarang.
Tunggu waktu yang tepat.
Hentikan perkelahian kalian.
Apakah kalian merasakan sakit?
Karena kalian telah berkelahi.
Bagaimana dengan ayam-ayam kalian?
Aduh.
Bagaimana rasa sakit mereka?
Aku pun tak menyangka.
Badanku terasa sakit semua.
Aku juga sangat menyesal.
Coba paman berdua bayangkan.
Tidak ingin bertarung.
Tapi kalian paksa.
Kalau kalian telah merawat.
Ayam-ayam itu dengan perawatan terbaik.
Bisa melakukan apa pun kepada mereka.
Ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sama seperti kita.
Nanti di akhirat.
Mereka pun akan menuntut kalian.
Atas kejahatan kalian.
Aku telah melakukan perbuatan keji.
Dan aku berjanji.
Tak akan mengulanginya lagi.
Dan aku tidak akan mengadu ayam-ayamku lagi.
Dan aku sangat menyesal.
Kalian telah sadar.
Ataupun hewan-hewan yang lain.
Tidak boleh untuk diadu.
Bahkan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Semoga kalian dapat memegang janji kalian.
Tidak mungkin Rai Kentring Manik.
Ingin mencelakai putranya sendiri.
Dan apakah kalian lupa? Aku ini adalah ibu
Kandung dari Nanda Prabu Surawisesa.
Rai Kentring Manik.
Itu sangat tidak mungkin sekali.
Mohon maaf, Nanda Prabu.
Adapun tusuk konde yang ditemukan oleh Syekh Nurjati, guru dari segala guru.
Tusuk konde itu adalah milik Nimas Rara Santang.
Paman, apa yang kau katakan?
Bagaimana mungkin itu tusuk konde milikku?
Jagat Dewa Batara.
Apa yang